Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Puluhan tenda camping ground untuk penonton MotoGP Mandalika.
Sudah dibangun di kawasan ekonomi khusus Mandalika.
Tenda-tenda tersebut berada persis di depan Pantai Kuta Lombok.
Lima buah tenda camping ground untuk penonton MotoGP Mandalika ini.
Dibangun di kawasan ekonomi khusus Mandalika.
Kecamatan Pujut, Kabupaten Lombok Tengah, Kamis kemarin.
Tenda tahan air ini terdiri atas dua tipe.
Yakni tipe Santalum, kapasitas hingga 3 orang.
Dan tipe Kasuarina kapasitas 4 orang.
Lokasi pembangunan tenda-tenda ini hanya berjarak sekitar 2,5 km.
Dari sirkuit Mandalika dan bisa ditempuh dengan waktu 10 hingga 15 menit.
Menurut keterangan pengelola, tenda-tenda ini sudah dipesan.
Untuk gelaran MotoGP Mandalika 18 hingga 20 Maret mendatang.
Pembangunan camping ground ini untuk mengantisipasi.
Membludaknya penonton MotoGP Mandalika.
Seperti yang dilihat, yang warna hijau itu tipe Santalum.
Tipe Santalum itu kapasitas 2-3 orang.
Kalau yang warna biru yang ini tipe Casuarina.
Yang warna hijau itu ada 50 buah.
Dan yang warna biru ada 25 buah.
Fasilitas disiapkan di dalamnya ada matras.
Matras ada yang 2 buah, ada yang 3 buah.
Beserta sheetnya juga, beserta spraynya juga.
Kalau untuk session MotoGP di
Di angka 700 sampai 900 sekian.
Itu per hari.